Jack yang bodoh.
Oh, Putri, aku menaiki semua kudaku sendiri.
Oh, wow, aku merasa sangat senang.
Dan mengapa pangeran penunggang kuda ini ingin menikahi aku?
Ya, kau seorang putri.
Semua perhiasan ini, istana ini, dan semua kekayaan untukmu, ya kan?
Aku memintanya untuk tidak mengatakan itu.
Dan jadi, putriku, aku menggenggam tanganmu untuk menikahiku.
Hahaha, hanya tanganku.
Apakah itu berarti bagian tubuhku yang lain bisa tetap melajang?
Apa? Putri, ini adalah bagian di mana kau mengatakan iya.
Ini adalah bagian di mana kau mendengar suaraku yang merdu dan mengatakan tidak.
Tidak, tunggu sebentar. Tidak!
Oh, Hazel, kau adalah putri raja.
Ya, bisa dibilang aku adalah putrimu, ayah. Itu sangat mudah diingat.
Aku sudah tidak bisa menghadapimu.
Kau harus menikahi seseorang. Kau telah bertemu begitu banyak pria muda yang mulia.
Oh, ayah, aku tidak ingin menikahi seseorang yang ingin menikahi mahkotamu.
Aku ingin menikahi seseorang yang ingin menikahiku.
Siapa yang menyukaiku apa adanya.
Siapa yang membuatku tertawa? Aku bosan mengikuti aturanmu, Ayah.
Aturan untuk menikah, untuk keluar.
Untuk berbicara, untuk duduk.
Tetapi begitulah seharusnya seorang putri.
Bukan itu saja, pria-pria bangsawan yang kau bawa ke sini itu sangat megah.
Aku ingin seseorang yang sederhana dan juga jujur.
Yang tidak bersalah seperti anak kecil.
Jiwa yang berhati murni.
Dan yang terpenting, siapa yang tidak malu menjadi dirinya sendiri.
Aku merasa dikurung di sini.
Ayah. Aku ingin seseorang yang lucu dan yang bisa membuatku menari.
Oh, maka aku harus mencarikanmu seorang badut.
Tuan penasehat, panggil pelamar berikutnya.
Maafkan aku, Yang Mulia, tapi itu dia. Putri telah bertemu semua pelamar, Yang Mulia.
Apa? Bagaimana itu bisa terjadi?
Ya, aku juga heran, Yang Mulia.
Lagi pula, dia baru bertemu dengan mereka sejak lebih dari sebulan sekarang.
Oh, aku menyukai selera humormu, Tuan.
Oh, aku merasa terhormat, Putri.
Apa kau ingin mendengar lelucon? Aku pria yang agak lucu.
Apa? Oh, tidak. Mari kita fokus pada masalah utama di sini.
Kita panggil sekarang jika semua pelamar bangsawan telah ditolak.
Aku khawatir posisi itu terbuka untuk warga sipil.
Ya ampun, apalagi yang harus terjadi sekarang?
Baiklah, penasehat, kalau begitu warga sipil.
Perhatian semuanya.
Karena sang putri telah menolak semua peminang.
Yang mulia, kini tiba saatnya bagi warga sipil untuk datang ke istana untuk menguji diri.
Sangat diperhatikan bahwa hanya orang-orang yang berpendidikan dan terawat yang akan diizinkan memasuki gerbang.
Besok sang putri akan memilih suaminya.
Kota berikutnya, kumohon.
Apa kau mendengar itu? Ini adalah momen ajaib.
Bayangkan kekayaan yang akan kita miliki jika sang putri memilih salah satu dari kau.
Kedua putraku.
Aku didik dan dipersiapkan tidak lain olehku.
Oh, tentu saja, ayah. Kau bilang berpendidikan.
Aku tahu hukum pembukuan seperti aku tahu bagian belakang tanganku.
Dan aku tahu bahasa Latin seperti aku tahu apa saja bahasa lain.
Aku juga bisa menjahit.
Sensitif dan tampan, ingatlah.
Oh, tentu saja.
Kedua putraku tampan tanpa keraguan.
Besok malam, salah satu dari kalian pasti akan menjadi suami sang putri.
Ui, bawa aku ke bulan.
Mungkin dia salah dengar. Ke bulan, kau konyol.
Tapi ini juga menyenangkan.
Kembali ke sini.
Oh, putra putraku yang tampan.
Oh, aku akan memberimu pelajaran untuk ini.
Oh, ke mana saudara saudaraku akan pergi?
Sesuatu yang istimewa?
Senang kau memperhatikan, aku memang terlihat seperti telah berpakaian untuk sesuatu yang istimewa, iya kan?
Hahaha, tidak, aku bertanya karena rambutmu terlihat lucu.
Kau mengotori jasku. Kami sudah terlambat untuk pergi ke istana.
Oh, oh, kenapa ke istana? Katakan padaku.
Zeb, mari kita pergi. Kami tidak ingin merusak hari ini karena kau.
Tidak, tolong katakan. Ayolah, aku saudaramu, iya kan?
Astaga, iya itu benar. Itu sebabnya kau harus mundur dan membiarkan saudara-saudaramu memenangkan hati sang putri.
Dia akan memilih suaminya hari ini. Turunlah sekarang.
Sampai jumpa anak-anakku.
Oh, ayah, tolong biarkan aku juga pergi. Kumohon, kumohon.
Untuk memenangkan hati sang putri. Biarkan aku menang, biarkan aku menang.
Kau bodoh, kau sebenarnya tidak harus memenangkan hatinya. Dia harus memilihmu.
Dia akan memilihku. Dan bukankah kau selalu mengatakan bahwa aku harus tenang?
Maksudku secara mental.
Tolong ayah, biarkan aku pergi.
Baiklah, lepaskan kakiku dan pergi.
Jadi Hans, apa menurutmu aku harus mulai menjahit ketika aku masuk istana?
Tidak, saudaraku, itu adalah senjata rahasiamu. Jangan tampilkan semua trikmu sejak awal.
Kau mulai dengan hukum pembukuan. Itu akan membuatnya terkagum.
Buah, ini yang aku butuhkan.
Oh, aku lihat kau telah menemukan makan malammu. Diberkatilah kau.
Oh, kalian begitu lucu.
Tidak, tidak, tidak. Ini untuk calon istriku, sang putri.
Kau akan pergi ke istana.
Oh ya, tentu saja. Di situlah sang putri berada. Bukankah itu benar?
Kau akan memberinya itu, buah busuk.
Ya, tidak sopan untuk datang ke istana dengan tangan kosong.
Oh, benar. Dan buah busuk akan membuat hadiah yang indah. Kau baik sekali.
Ayo saudaraku, jangan terlambat.
Saudaraku, lihat apa yang kutemukan.
Tolong biarkan itu menjadi otaknya. Sepatu.
Apa yang kau lakukan dengan itu?
Ya, kau tidak akan pernah tahu, aku mungkin membutuhkannya untuk sesuatu.
Oh ya, sang putri mungkin membutuhkan sepatu lama yang robek. Bagaimana jika dia kehilangan merek baru yang mahal?
Apa kau dengar itu? Aku belum memikirkan ini. Dia sangat pintar. Tapi tidak lama, aku akan mencari sesuatu yang lebih.
Saudara, lihat apa yang aku dapatkan.
Oh, jangan lagi.
Oh, jangan lagi. Lihat.
Blech. Jauhkan benda menjijikan itu dariku.
Lumpur, lumpur, apa yang salah denganmu?
Ya, kalian tidak akan pernah tahu. Aku mungkin membutuhkannya di suatu tempat.
Hah, ayo pergi, saudaraku, sebelum ada yang melihat kita bersamanya.
Ya ampun, lihat ini.
Apa? Aku berpendidikan.
Ah, sepatumu berlumpur, kau harus pergi. Berikutnya.
Hebat. Sekarang beritahu aku, mengapa menurutmu kau cocok untuk pernikahan ini?
Oh, terima kasih Tuhan, itu jelas sekali. Aku berpikir untuk segera menumbuhkan jenggot.
Ya, begitu. Kau tidak ingin kekayaan itu, kan?
Oh, tapi apa artinya raja tanpa kekayaan? Maksudku, ayahmu akan mati suatu hari, ya kan?
Apa? Pergi segera.
Apa kau tidak ingin tahu apa yang aku rasakan?
Ya, tentu saja. Apa yang kau rasakan tentang dia?
Tidak, apa? Tidak, apakah ini perlu?
Semua orang yang ditolak akan dilempar ke sungai.
Selanjutnya adalah Tuan Hans Hemingway.
Di antara banyak talenta lainnya, dia adalah sarjana Latin.
Bisakah kau membacakan aku?
Aku ini memang bukan sarjana Latin seperti Tuan Hans di sini.
Tapi aku kira itu bukan bahasa Latin, iya kan?
Bisakah kau berbicara dalam bahasa apa pun?
Ego meum bragas ere et bingo.
Apa yang dia katakan? Apa itu sebuah puisi?
Eh, Putri, katanya dia akan buang air kecil di celananya.
Buang dia sekarang juga.
Tidak, tidak, tidak, rambutku, jasku, tidak.
Aku bosan. Bisakah aku jalan-jalan?
Tidak, sayangku, ada banyak lagi yang akan datang. Berikutnya.
Selanjutnya adalah Tuan Eric Hemingway.
Dia adalah saudara dari Tuan Hans Hemingway dan seorang sarjana dalam hukum pembukuan.
Hukum pembukuan penting untuk menyimpan buku kami.
Apa? Huh, aku sudah bosan. Berikutnya.
Tidak, tunggu, aku tidak bisa berenang, tapi aku bisa menjahit. Biarkan aku menjahit.
Setidaknya beri aku pelampung, ini adalah pembunuhan.
Oh, diamlah, airnya tidak cukup dalam untuk membunuhmu.
Tunggu, tunggu kau kambing konyol.
Oh, hai saudaraku, apa yang kau lakukan di sini? Bukankah kau seharusnya...
Jack, bantu aku.
Apa yang terjadi di sini? Penjaga, tangkap mereka!
Oh, maaf saudaraku, aku harus pergi.
Tunggu, Jack, tidak!
Penjaga, tangkap mereka.
Oh, hai, aku Jack.
Kau mengenakan gaun yang begitu indah. Siapa yang membuat karya ini?
Apa kau suka menari, Nona?
Oh, tentu saja.
Oh, aku merasa senang sekali. Ini sungguh bagus.
Astaga, kau ini siapa? Keluar dari istana ini sekarang juga.
Ah, tidak, tunggu, ayah. Aku punya sesuatu untuk dikatakan.
Aku telah membuat keputusan, aku akan menikah dengannya.
Kau cantik, tapi aku di sini untuk bertemu sang putri. Aku sungguh sungguh minta maaf.
Hahaha, lihatlah sekelilingmu. Kau pikir aku ini siapa?
Oh, kau adalah sang putri. Aku jatuh cinta dengan sang putri. Ini adalah peluang.
Hahaha, ya, apa peluangnya?
Aku akan menyesali ini.
Penasehat, bersiaplah untuk pernikahan.
Putriku akhirnya memilih suaminya.
Kau lihat itu, Hans? Itu adalah peluang.
Peluang yang sangat adil, saudaraku. Kita selalu berpikir bahwa Jack itu bodoh.
Tapi tidak, iya kan?
Dia mungkin bodoh untuk kita, tapi itu tidak berarti dia bodoh untuk semua orang.
Semua orang akan memandang kita secara berbeda.
Itu disebut persepsi, saudaraku. Jack tidak pernah malu menjadi dirinya sendiri.
Sebenarnya dia mencintai dirinya sendiri.
Kukatakan itu sangat hebat.
Ketika kita mencintai diri kita sendiri, akhirnya kita belajar untuk hidup.
Oh, ayo keluar dari air, aku masuk angin.